Kalian harus segera ke seluruh hutan. Kabari Cundomanik apa yang terjadi di sini. Sisanya buat pencar. Selamatkan yang lain.

makhluk yang menghadasi dengan mudah kita bisa menghancurkan menundukkan keraton mana saja

Jadi itu rencana mereka. Ternyata mereka bukan hanya menundukkan Segoro Kidul. Aku harus segera menemui.
Mohon izin menghadap Kanjeng Ratu. Ada utusan dari Keraton Segoro Kidul.
Ada apa? Bicaralah. Gusti Patih Tampak Musti mengirim saya untuk memberi kabar kepada
Senopati Cundemanik mengenai keadaan Keraton Segoro Kidul. Apa Ratu Kidul baik-baik saja?
Sayangnya tidak. Kanjeng Ratu Kidul ditangkap dan dijadikan tawanan. Sementara keadaan keraton
Segoro Kidul sangat mengkhawatirkan.

Dan merusak seenaknya.
Yunda Gendeng Permoni. Kalau gitu saya mohon pamit, Kanjeng Ratu Brangah. Kanjeng Ratu Kidul.
Membutuhkan bantuan saya. Gegabah sekali kamu, Senopati. Apa kamu pikir kamu mampu mengalahkan
Yuda Gendeng Permoni yang saat ini bersama Prabu Penguasa Segoro. Kita harus ke Keraton Prabu Giripati.
Kita harus meminta bantuannya.
Jadi kita harus meminta bantuan pada Prabu Giripati.
Ya, aku yakin dia mau membantu.
Budaksana, kamu tetap di Selolumutan.
Tapi Kanjeng Ratu.
Walaupun aku sudah memaafkan Jaka Tarub.
Tapi aku belum benar-benar mempercayai.
Kita harus tetap jaga keraton kita, Pudaksari.
Baiklah, saya mengerti.
baiklah saya mengerti
Kurang ajar kau sekolah.
Huh?